Berbicara tentang mudik ke kampung halaman, berikut ini kami punya informasi mengenai 4 desa yang terisolasi karena akses yang buruk ke wilayah tersebut.
Ya, ironisnya beberapa desa yang nyaris tak tersentuh ini masih dalam lingkup Kecamatan Sekernan yang merupakan ibu kota wilayah Kabupaten Muaro Jambi, Jambi.
Inilah kondisi ruas jalan di Desa Tantan, Kecamatan Sekernan, Kabupaten Muaro Jambi, Jambi.
Selain masih berupa jalan tanah karena tak tersentuh pembangunan selama puluhan tahun, jalan ini juga merupakan jalan kabupaten yang menghubungkan antara wilayah desa Tantan dan sekitarnya di Kecamatan Sekernan dengan kota Sengeti.
Saat musim hujan, kubangan dan jalan yang becek menyulitkan pengendara sepeda motor dan mobil karena jika tidak berhati-hati bisa terjatuh.
Kondisi jalan serupa juga terjadi di tiga desa lainnya, yakni Desa Kedotam, Desa Keranggan, dan Desa Rantau Majo.
Tak hanya jalan yang rusak, beberapa jembatan putus sehingga tidak bisa dilewati lagi.

Ini Bang, sebagai pengguna jalan.
Desa ini memang jarang dibangun, Pak.
Jarang dibangun ini ya, tinggal aku masyarakat lah tampaknya. Membawa hasil panen.
Pak ya? Susah payah nih, Pak. Kalau apalagi kalau hujan.
dari empat desa itu susah pak ya
Hujannya kadang sering terpuruk ini, Pak. Sudah puluhan.
Tahun tidak tersentuh.
Pembangunan Pak desa ini Pak ya? Iyalah, berapa puluh tahun cuma pengeras kayak gini aja kan. Ya tolong perhatikan lah, ya susah-susah masyarakat, apa tantannya, tantan kedotan nak keluar memang payah dah. Dari empat desa itu susah Pak ya? Desa, iya susah lah. Empat desa nih yang susah nih. Iya. Oke. Ini satu jalan nih keluar sini lah lagi yang bisa, pelan tak bisa lagi.
Sejak pemekaran Kabupaten Muaro Jambi sejak
Lalu, aparat desa Tantan telah berkali-kali mengusulkan perbaikan jalan kabupaten yang ada di desa ini.
Namun hingga kini masih belum terrealisasi.
Bahkan warga masyarakat di desa ini sempat mengancam pemerintah setempat.
Mereka akan memisahkan diri dari Kabupaten Muaro Jambi dan kembali ke wilayah Kabupaten Batanghari.
Semenjak pemekaran kabupaten ini, ya, Pak ya, kami ngajukan jalan, ya, sampai sekarang.
Ini kan puluhan tahun, Pak.
Sampai sekarang belum pernah.
Disentuh oleh kabupaten, Pak.
Jadi empat buah desa ini terisolir nian, Pak.
Rusaknya infrastruktur jalan dan jembatan di kawasan ini tidak hanya berpengaruh bagi para pengguna jalan.
Tapi juga bagi warga empat desa karena mereka kesulitan jika akan membawa hasil pertanian dan perkebunan.
Berupa sayuran karet, pinang, dan sawit untuk dibawa keluar di desa mereka.
Nugroho Kusumawan, Jambi.